Upacara pelepasan pasukan keamanan tambahan di lapangan Yonif 315 Bogor, Jawa Barat Selasa sore diwarnai tangis haru keluarga.
Bahkan sejumlah anak dan istri prajurit tampak enggan melepas pelukan.
Lebih dari 400 personel TNI gabungan dikirim untuk menjalankan misi pengamanan di perbatasan Indonesia Papua Nugini dan wilayah terjadinya konflik di Papua.
Para istri prajurit TNI ini langsung riuh memeluk suami mereka.
Setelah mengikuti upacara pelepasan pasukan di lapangan Yonif 315 Garuda Bogor, Jawa Barat Selasa sore 21 November.
Bahkan tangis anak mereka pecah lantaran tak kuat menahan haru saat mendoakan sang ayah.
Upacara pelepasan ini diikuti ratusan prajurit gabungan Sekodam 3 Siliwangi dan Batalion Infanteri.
Hampir 500 anggota TNI dikirim ke wilayah perbatasan Papua untuk menjalankan misi pengamanan teritorial Indonesia Papua Nugini.
Penambahan anggota pasukan juga bertujuan mengamankan wilayah Papua dari serangan gerakan separatis OPM.
Yonif 315 Garuda, 450 orang dalam rangka Pamtas di Merauke, perbatasan RI PNG, rencana menggantikan Batalion 503 Kostrad. Nantinya mereka ditempatkan di mana? Ya, di situ, sepanjang perbatasan selatan Papua Selatan, Merauke. Saat ini kan kemarin ada kelompok bersenjata. Ya. Mungkin apa yang dipesankan dari Yang pertama, persiapan ini sudah disiapkan dari tahun lalu.
Kemudian 2 bulan terakhir kemarin sudah melaksanakan latihan pratugas.
Di antara materi itu ada juga materi bagaimana mengatasi aksi separatis.
Tentunya mereka sudah menyiapkan itu.
Perkembangan terakhir seperti di Mimika, kita ketahui bahwa Mimika salah satu wilayah dari Korem 174 yang nanti mereka akan tugas.
Saya pikir mereka sudah siap semuanya, khususnya untuk pengamanan perbatasan dengan PNG itu sendiri.
Seluruh satgas sudah siap dibekali.
Kita sudah berlatih.
Sudah disiapkan dari awal.
Sehingga dari secara material, secara segi personil maupun kemampuan, kita sudah siap semua, siap berangkat.
Baik itu kemampuan di bidang tempur, kita sudah dibekali.
Kemudian kemampuan bidang antropologi, sosial budaya kita juga sudah dibekali.
Kita tinggal mengaplikasikan apa yang sudah dibekalkan di sini untuk diterapkan di sana.
Rencananya, ratusan serdadu pengganti ini akan menjaga tapal batas dan patok timur NKRI sejauh 200 km.
Serta melapisi pasukan keamanan di wilayah terjadinya konflik di Papua.
Muhammad Juanda, Bogor.